Cowok seganteng Alden deketin gue. Yang lo mau itu gue kuper.
Jangan-jangan anak pungut. Loh, Nat, lo kok nangis? Maaf, Kak. Aku nggak apa-apa. Nat, Nat! Sebel, sebel, sebel, sebel, sebel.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
Gue tahu emang gue gak ada apa-apanya dibanding sama Kak Fanya.
Gak salah gue harus dibanding-bandingin kan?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
Pohon ini emang tempat favorit gue buat nongkrong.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
Muka lu juga makin jelek ya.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
Apalagi pas ngeliat foto lu berdua sama Vanya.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
Dan emang bener sih kata anak-anak sekolah.
Lu lebih jelek daripada Vanya.
Ih, dasar cowok nyebelin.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
Padahal kan dia jauh lebih keren daripada lo.
Lo kenapa sih jahat banget sama gue?
Vino yang gebetannya Princess Gina.
Gue itu gak pernah deketin Vino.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
Yang ada Vino tuh deketin gue.
Kutu busuk.
Lo pikir gue takut sama lo?
Lo sampai berani nyerang gue.
Gue bakal laporin ke kepala sekolah.
Berani lo nyentuh Gina.
Gue bakalan serang.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh.
Kenapa gue sih yang lo serang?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
Ih, dasar oon.
Asal lo tau ya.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
Eh, emangnya gue saudaraan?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
Padahal Asma ngaji dari kecil.
Dia udah sengaja nutup-nutupin rahasia ini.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
Lu yang sabar aja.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
Kayak begini.
Nya, Nadia udah nyampe.
Udah, no baru aja masuk.
Nyak udah dengar semua dari Nadia.
Nyak bingung ngejelasinnya.
Nadia nggak salah kok.
Benci banget jadi Nadia.
Kenapa sih bukan gue aja yang jadi pacar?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
Gak apa-apa, iseng aja kok.
Udahlah, lo gak usah minder.
Namanya orang itu pasti punya kekurangan sama kelebihannya sendiri.
Dan kelebihan lo itu ya yang dipunyain Vanya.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
Eh iya, ntar pulang sekolah gue anterin pulang ya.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
Aku mau, Kak. Makasih ya. Iya.
Nanti gue tunggu depan sekolah ya.
gue cabut ya
Udah nyampe ya?
Dan, makasih ya udah mau nganterin.
Oh iya, jangan lupa ya tugas fotografi nanti ya.
Enggak apa-apa, gak apa-apa. Gue pergi ya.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
Sumringah bener kayaknya tampang lo.
Eh, siapa tuh?
Kenalin dong sama Nya.
Apaan sih, lebay amat.
Orang cuma temen doang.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
Van, Van.
Tadi Nadia diantar sama cowok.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
nih ya tanya nadia dulu ya
Gue denger dari Nya.
Lo kemarin diantar pulang sama Alden?
Mending lo gak usah deket-deket deh sama dia.
Lo itu kenapa sih?
Selalu aja ngelarang gue ini itu.
Apa kurang puas dengan apa yang lo dapetin selama ini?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
Ada cowok seganteng Alden deketin gue.
alden neketin gue yang ngomong itu gue kupar sama amey dan gak ada satu pun cowok yang neketin gue
Kenapa sih lo? Kenapa lo selalu punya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
Nat, Nat, tunggu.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
Lo rela masuk klub fotografi, padahal lo gak bisa pakai kamera handphone kan?